Satuan Tugas Penanganan COVID-19 memutuskan mencabut ketentuan surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Sebagai syarat perjalanan darat selama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Level 2 sampai 4 mulai Selasa 7 September 2020.
STRP diganti dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Setiap pelaku perjalanan dalam negeri wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Tak terkecuali pengguna moda transportasi darat seperti kereta api.
Lebih bagus, karena ini sebelumnya saya udah pakai itu kalau saya mau masuk mall.
Dan ternyata sudah di stasiun sudah diberlakukan.
Kebetulan belum sih, baru hari ini tadi pas lihat ada vaksin apa namanya buat dari Peduli Lindungi gitu.
Jadi kayak mungkin per hari ini kalian mulai aktif gitu.
Iya, masih pakai STRP, tapi saya memang udah akses Peduli Lindungi dari lalu sih, udah full vaksin juga.
Sebelum ketentuan ini diberlakukan, pihaknya sudah lakukan survei kepada masyarakat.
Hasilnya, sebagian besar pengguna kereta komuter sudah mendapat vaksin COVID-19.
STRP ataupun surat keterangan dari pemerintah atau perusahaan itu diganti dengan sertifikat vaksin.
Sertifikat vaksin ini bisa diakses lewat Peduli Lindungi.
Ataupun dengan sertifikat yang sudah di print karena pengguna kita ini dari semua lapisan masyarakat.
Sehingga dengan Peduli Lindungi boleh.
Kemudian dengan sertifikat juga boleh.
Anne Purba menambahkan pihaknya juga mendirikan sentra vaksinasi di 11 stasiun kereta komuter.
PT KCI mencatat sejauh ini sudah lebih dari 15.000 orang yang mendapatkan vaksin COVID-19.
Di 11 sentra vaksinasi, bekerja sama dengan puskesmas terdekat stasiun dan TNI Polri.
Ya, ketentuan menunjukkan sertifikat atau surat vaksin COVID-19 sebelum naik KRL.
Saat ini masih dalam tahap sosialisasi, terhitung mulai hari ini Rabu hingga Jumat 8 sampai 10 September.
Pihak operator KRL komuter masih memberikan kebebasan atau masih memperbolehkan calon penumpang menunjukkan STRP sebelum naik kereta seperti itu.
Tetapi ingat, pada Sabtu 11 September 2021, calon penumpang sudah harus menunjukkan surat vaksin COVID-19 sebelum naik KRL.
Bisa diakses lewat aplikasi Peduli Lindungi, bisa di-scan lewat barcode atau menunjukkan surat fisik kepada petugas.
Arman Helmi, Baramaestro, Bogor, Jawa Barat.